Dong, Kang Daniel.
Bapak tadi kan habis.
Pada itu evaluasi yang disampaikan Pak Nadiem itu evaluasi apa saja?
Saya memberikan pertimbangan-pertimbangan.
Tapi tadi kan sudah disampaikan oleh Mendikbud bahwa.
UKT sementara ini yang kenaikannya sangat tinggi itu dibatalkan dan akan diatur.
Tapi nanti teknisnya ditanyakan ke Mendikbud.
Tapi intinya itu sudah dikatakan oleh Mendikbud.
Kemungkinan ini akan dievaluasi dulu.
Universitas akan dikaji dan dikalkulasi.
Sehingga kemungkinan ya ini masih kemungkinan nanti ini kebijakan di Mendikbud.
Akan dimulai kenaikannya tahun depan.
Jadi ada jeda, tidak langsung seperti sekarang ini.
Pak, gaji masyarakat kan juga sekarang mau dialokasikan juga untuk tabungan perumahan rakyat, Pak.
Itu kira-kira di 2027 sendiri itu kira-kira 3% setiap dari gaji.
Tidak hanya di ASN juga, tapi swasta juga.
Biasa dalam kebijakan yang baru itu pasti masyarakat juga ikut berhitung mampu atau nggak mampu.
Seperti dulu waktu BPJS di luar yang BPI yang gratis 96 juta kan juga rame.
Tapi setelah berjalan dan saya kira merasakan manfaatnya bahwa rumah sakit tidak dipungut biaya.
Hal-hal seperti itu yang akan dirasakan setelah berjalan.
pak apakah nanti bapak akan memanggil bapak kapolri dengan jaksa agung untuk membicarakan soal ini pak
Banyak mengkritik soal apa pemerintah itu bagaimana, Pak?
Saya kira itu adalah internal partai.
Jadi internal PDI Perjuangan.
Pak, tadi kan Bapak bahas hilirisasi, Pak.
Terkait itu subsidi BBM sendiri bakal evaluasi nggak sih Pak Juni ini?
Semuanya dilihat fiskal negara.
Harganya, harga minyaknya sampai
Semuanya akan dikalkulasi, semuanya akan dihitung.
Semuanya akan dilakukan lewat pertimbangan.
Pertimbangan yang matang karena itu menyangkut hajat hidup orang banyak.
Bisa mempengaruhi harga, bisa mempengaruhi semuanya.
Kalau urusan minyak.
Pak soal RUU penyiaran, Pak, RUU penyiaran. Saya Rahmat Ibrahim.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen,